Si Kemot. Tapi si abahnya nggak ada. Wah, ini.
Mau balik ke Bandung gitu?
Eh, gelo sia.
Gak mungkin si Abah berangkat ke Bandung.
Dia pasti ada di sini.
Dan si Kobar itu banyak anak buahnya.
Ah, masa diculik?
Abah mah udah gede tuh.
Ding, ding, ingat sekali lagi.
Kobar itu banyak anak buah.
Pasti disuruh anak buah.
Udah gini aja.
Kita coba cari di sekitar sini.
Jangan-jangan Abah sudah dipukulin sampai hancur ngejok.
Wah. Ya Allah.
Sana.
tunggu tunggu tunggu
Kita tuh sudah di sini, brother.
Ya, yang ada cuma motor Mondi.
Pertanda aneh ini.
Kalau nggak, coba kalian telepon aja.
Aduh, lain di telepon.
atasnya telepon pun ini
Telepon atuh si Abah.
Bondan, kenapa kamu jadi nyalahin saya?
Mestinya kamu yang ngikutin saya, tahu nggak?
Kan tadi juga saya lagi riweuh ke sana ke sini.
Oh iya, udah, saya aja. Saya. Nah, tuh. Siapa?
Aktif atau nggak ada.
Teu aktif, Bonang. Coba coba coba. Aduh. Kumaha itu si Abah teh nya?
Bener gak aktif.
situ yang telepon
udah udah udah
udah udah saya aja
lah tak aktif pak
tak aktif pak
tak ada perut sana
tak aktif pak
tuh apa halnya si aba ternyata
Masih sibuk kerja aja, udah malam loh.
Iya, di kantor lagi banyak masalah, sayang.
Makasih perhatiannya ya.
Ya, memang Mas harus istirahat.
Yaelah, siapa juga yang nyuruh lo istirahat.
Lo itu emang harus kerja terus menerus untuk cari duit buat gue.
Mas sibuk kerja, tapi aku sendiri nggak bisa nyelesain masalah yang ada di rumah.
Di kantor kamu sudah bantu Mas.
Dan di rumah, Mas tetap sebagai kepala keluarga yang memikirkan semuanya.
Jadi semuanya bukan tanggung jawab kamu.
Iya sih Mas, tapi sampai detik ini Reva juga belum pulang ke rumah, Mas.
Aku sih sebenarnya maunya Mas telepon Reva nanya dia ada di mana.
Belum pulang-pulang juga. Aku takut ada apa-apa sama Reva.
Kenapa dia nggak bisa nepatin janji dia sama papanya sendiri? Padahal kan dia udah janji mau pulang. Iya.
Gimana sih?
Anak.
Lagi juga Mas malah mikirin kerjaan lagi.
Mas telepon dulu ya.
Kamu tadi udah coba telepon dia tapi?
Udah. Gak diangkat tapi kalau aku telepon Mas.
Kok nggak diangkat juga ya?
Wah, Mas, kayaknya dia sengaja nggak angkat telepon dari Mas.
Ya kan kebiasaannya juga kayak gitu.
Mas itu terlalu lunak sama dia.
Ya, Mas gimana sih?
Mas kalau cuma marah ini sama Reva, besoknya udah baik lagi.
Mas kalau lagi marah sama Reva ya seharusnya semarah marahnya biar dia tahu Mas bener-bener marah.
Jadi dia gak akan sepelein Mas.
Jadi biar dia bisa nurut.
Dan dia bisa nurutin semua keinginannya Mas.
Dan dia bisa menghargai Mas itu sebagai papinya.
Nah, kalau sekarang dia nggak angkat telepon, dia nggak nepatin janjinya untuk pulang.
Terus udah gitu dia juga gak nepatin janjinya untuk gak deketin Boy.
Tapi masih deket kan sampai saat ini, Mas?
Itu artinya Mas terlalu lunak sama Reva.
Ya menurut aku Mas harus tunjukin.
Kalau dia harus nurutin semua kemauan Mas.
Kan demi kebaikan Reva juga.
Barudak, ayo barudak.
Cuma udah ngobrol ge.
Musuh nama euy.
Jadi ngarariung kieu.
Aus, aus, aus, aus.
Wah, pastinya si Neng Raya yang ngajak nih, duh.
Benar, jelasin.
Kamu aja yang jelasin, saya nggak tega.
Jangankan saya tuh.
Sama saya juga nggak tega.
Sarua urang oge atuh kumaha ieu teh.
Sebenarnya apa sih yang terjadi sama Abah? Jadi gini.
Pas kita nyampe motornya Mondi.
Mereka juga dari tadi coba teleponin Abah, Abahnya juga nggak angkat.
Kamu jangan kayak gini, Ray. Kamu tenang dulu ya.
Aku bakal nyari Abah sampai ketemu.
apalagi kamu bantu doa ya
Takut, Mon, aku takut.
enggak enggak enggak kamu jangan mikir aneh aneh
Abah gak kenapa-napa ya.
Ini pasti ulah black cobra.
Udahlah, kita serang aja markas mereka.
Kal, lu jangan emosi dulu dong.
kita bisa bandingkan ya
Kita belum tahu pasti kalau mereka yang ngelakuin itu.
Nggak, Boy, kali ini Haikal bener.
Kita harus cari markas mereka.
Seenggaknya kita biar tahu Abah ini kondisinya sekarang gimana.
Dan gue pengen tahu apa yang mereka lakuin ke Abah.
Iya, Boy. Gue yakin Abah pasti dibawa sama Bang Kobar.
Seenggaknya kita semua tahu lah otaknya Rio sama Alex.
Apalagi dia udah gabung sama Bang Kobar.
Alex, Alex bareng mereka.
Aduh, gak aktif juga lagi.
Apa jangan-jangan dia sengaja ya nggak aktifin HP-nya?
Duh, tapi udah nelfon mulu lagi.
Maafin Reva ya, Pi. Reva masih harus bantu cari Abah.